Dua calon wakil gubernur Jawa Timur merupakan kader muda partai mereka masing-masing.
Emil Elistianto Dardak yang diusung oleh Partai Demokrat.
Dan Putih Guntur Soekarno yang didukung PDI Perjuangan.
Siap memperebutkan suara rakyat Jawa Timur.
Emil Elistianto Dardak baru berusia 33 tahun.
Namun, Partai Demokrat menilai pengalamannya di bidang korporasi dan pemerintahan.
Cukup layak untuk membuatnya maju sebagai calon wakil gubernur pada Pilkada Jawa Timur.
Emil dipilih untuk mendampingi calon gubernur Khofifah Indar Parawansa.
Nah, kalau saya sendiri ya tentunya diminta mewakili kepala daerah yang punya.
Berangkat dari bupati, tapi juga berangkat dari pengalaman saya di dunia korporasi.
Sebagai profesional di sektor ekonomi keuangan.
Dan juga pernah menjadi advisor bagi.
Nah, itu yang dilihat dan ditambah dengan tadi sebagai kepala daerah.
Jadi semua kombinasi inilah yang kelihatannya menjadi basis kita.
Untuk bisa memberikan yang terbaik buat masyarakat.
Nah, dengan memegang itulah makanya kita bisa lebih yakin dalam bersilaturahmi.
Dengan masyarakat memberikan profil kita dan mereka bisa menilai sendiri.
Di sisi lain, Puti Pramatana Puspa Seruni Paundrinagiri.
Guntur Soekarno Putri.
atau Putih Guntur Soekarno merupakan cucu mendiang proklamator.
Republik Indonesia Soekarno.
Putih yang merupakan kader PDI Perjuangan ini menyasar dukungan dari generasi milenial.
Dan kaum perempuan berbagai usia.
Saya berharap bahwa sebagai seorang perempuan saya juga bisa meraih simpati.
Daripada perempuan-perempuan di Jawa Timur, ibu-ibu, anak-anak muda perempuan, dan juga anak-anak muda tentu.
Kalau saya kadang-kadang dibilang terlihat masih muda.

Kelihatannya masih muda.
Tapi saya berharap juga anak-anak muda bisa menjadi salah satu kekuatan bagi kita.
Putih Guntur Soekarno muncul sebagai calon wakil gubernur pada saat-saat terakhir menjelang pendaftaran ke KPU.
Ia menggantikan Abdullah Azwar Anas yang mengundurkan diri.
Surabaya. Baik, untuk mengelaborasi informasi pilkada serentak di Jawa Timur.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Rangga Umara di Surabaya.
Rangga, selamat malam.
PDIP mengajukan Putih sebagai pendamping Gus Ipul.
Nah, menurut analisa Anda seberapa besar dukungan ulama terhadap pasangan ini?
Ya, selamat malam Indra.
Indra, kalau kita bicara dengan PKB dan juga PDI serta partai-partai pengusung dari pasangan.
Saifullah Yusuf atau Gus Ipul dengan Putih Guntur Soekarno ini.
Maka tentu jawabannya akan sama.
Bahwa ulama sudah mendukung, kemudian justru beberapa ulama merekomendasikan nama Putih kepada Megawati Soekarno Putri.
Untuk kemarin dipilih menjadi pasangan Saifullah Yusuf untuk menggantikan Abdullah Azwar Anas yang mengundurkan diri beberapa waktu lalu.
Ini semua hampir sama.
Tetapi kita juga tidak bisa menafikan banyak sekali skeptisisme yang ada di masyarakat Jawa Timur.
Khususnya dengan pencalonan Putih ini sendiri.
Tidak hanya dari masyarakat tetapi juga dari para pendukung ataupun para simpatisan dari partai-partai pendukung pasangan ini.
Relatif nama Putih tidak pernah dikenal di Jawa Timur.
Jejaknya hampir kering sekali di Jawa Timur.
Kalaupun dia misalnya memiliki keterkaitan dengan Jawa Timur, itu mungkin karena suaminya berasal dari Jawa Timur.
Ataupun kakeknya, Insinyur Soekarno, Proklamator Republik Indonesia, juga lahir di Surabaya dan atau di Jawa Timur. Tetapi seluruh
Karir politiknya dihabiskan atau dimulai dari Jakarta.
Jejaknya sebagai calon, sebagai anggota DPR RI selama dua periode sendiri pun tidak dimulai dari Jawa Timur.
Tetapi dari Jawa Barat.
Kemudian kita kalau misalnya mencoba untuk mencari bagaimana sebenarnya standing point.
Sikap dari Putih ini sendiri juga agak sulit karena dia hampir jarang sekali berbicara di media.
Yang misalnya keterkaitan.
Dengan isu-isu yang dibidangi oleh Komisi 10 yang merupakan bidang dari anggota DPR yang dimiliki oleh Putih ini.
Nah, ini kemudian banyak dibaca sebagai suatu langkah mundur.
Nah, akan mungkin menyulitkan pasangan ini untuk mencoba meraih simpati.
Jika kita bandingkan dengan posisi pasangan Gus Ipul Putih dengan Kofifa Indar Parawansa dan juga Emil.
Tentunya agak sulit gitu.
Kita membayangkan putih kemudian dalam.
Waktu sesingkat ini, hanya kurang lebih 5 bulan sampai nanti tanggal 25 Juni atau 27 Juni pada saat pencoblosan nanti.
Akan mampu memboosting begitu ataupun minimal berpengaruh terhadap elektabilitas dari pasangan keduanya.
Karena otomatis mesin mesin partai pendukung akan lebih bekerja keras lagi dibandingkan misalnya dengan pasangan Kofifa Emil.
Yang sudah jauh lebih dulu melakukan sosialisasi.
Dan pengenalan serta beberapa hal lainnya.
Tetapi jangan lupa Indra bahwa sungguhnya pasangan Putih ini dan juga Gus Ipul ini mungkin ini secara kalau kita lihat secara latar belakang adalah pasangan yang hampir ideal.
Karena keduanya sendiri memiliki satu hal yang tidak dipunyai oleh pasangan rivalnya, yaitu mereka berdua adalah terah ataupun keturunan dari klan yang sangat berpengaruh, yaitu klan Soekarno.
Dan juga klan dari
Nah, ini dua nama ini yang mengakar di Jawa Timur karena ciri khas masyarakat Jawa Timur kalau kita bisa breakdown dari sejak pemilu ke pemilu adalah.
Masyarakat yang agamis, yang identik dengan Islam tradisional, yang itu biasanya berafiliasi dengan Partai Kebangkitan Bangsa atau.

Dan juga adalah pasangan tipikal masyarakat yang nasionalis.
Marhaen yang biasanya berafiliasi dengan PDI Perjuangan. Nah, modal ini juga yang tidak dimiliki oleh pasangan dari Khofifah serta Emil.
Jika mungkin saja, jika terah keduanya ini bisa dijual, ditawarkan kepada masyarakat pemilih di Jawa Timur, itu mungkin akan menjadi nilai tambah yang mungkin tidak dipunyai oleh pasangan rivalnya.
Baik, terima kasih Rangga Umara melaporkan langsung dari Jawa Timur.
baik terima kasih rangga umara melaporkan langsung dari jawa timur